Ini dari Rumah Sakit Medika, Pak.
Terkait dengan pemeriksaan Nyonya Adriana.
Kami minta maaf yang sebesar besarnya, Pak.
Bapak sudah berusaha kami hubungin sama ibu dari kemarin.
Tapi sulit nyambung teleponnya, Bapak sangat sibuk.
Kami minta maaf yang sebesar besarnya, Pak.
Suster kami yang menangani Ibu Adriana.
Ini bukan untuk aku.
Tapi ini untuk kamu.
Dan juga hubungan kita, Ray.
Abah udah nyuruh aku untuk bujuk kamu berhenti balapan.
Dan kalau aku gagal untuk merayu kamu.
Kamu kan tahu balapan itu buat aku tuh kayak gimana sih di kehidupan aku.
Iya, aku tahu, Rai.
Terserah kamu mau mikir aku kayak gimana.
Ini demi kita.
Aku gak mau kamu kenapa-napa lagi, Ray.
Yaudah, nanti aku coba ngomong sama tim aku ya buat aku mundurin diri.
Tapi kamu ingat, aku ngelakuin ini cuma karena satu alasan.
Satu hal yang kamu harus tahu.
Rasa sayang aku ke kamu itu bakal jauh lebih besar daripada rasa sayang kamu ke aku.
Kamu lihat aja nanti.
Mending sekarang kita kasih tahu Abah.
Biar Abah tenang.
Kita pulang. Bagus pisan kamu, Kemot. Pasti kamu ngambil kesempatan dalam kesempitan, ya kan? Hah? Ngaku kamu. Astagfirullah, Abah. Salam juga belum. Udah langsung marah-marah aja. Tapi memang Abah marah, Neng.
Aku aja nggak usah pakai pura-pura pintar kamu. Abah, bisa nggak tolong hargain Neng? Mondi ini kan salah satu orang yang spesial juga di kehidupan.
Emang Abah lagi marah-marah atau uring-uringan karena Neng mau balapan, Neng mau kasih tahu sama.
Iya, ngucap Abah. Nuhunkeun, nganuhunkeun. Aduh. Puter ini, puter. Sok atuh ngomong sok atuh. Coba isi. Abah. Enggak usah juga nggak apa-apa, Bah. Makasih. Yang jelas dong. Jelas atuh Abah kalau ngomong. Terima kasih Kemot. Yang tegas. Makasih. Kemot. Mandinya di sini. Ya. Bukannya lihat. Kamu teh.
Bertiga bukan mau.
Mendukung saya, malah mendudukan.

aduh gimana sih pengsin tau bikin malu aja
Papa sama perempuan itu.
Sama perempuan itu ya? Ah, ini mah gak.

Papa ke mana?
Maaf, ini Pak B suaminya dari Nyonya Adriana.
Ini dari Rumah Sakit Medika, Pak.
Terkait dengan pemeriksaan Nyonya Adriana.
Kami minta maaf yang sebesar besarnya, Pak.
Bapak sudah berusaha kami hubungin sama ibu dari kemarin.
Tapi sulit nyambung teleponnya, Bapak sangat sibuk.
Kami minta maaf yang sebesar besarnya, Pak.
Suster kami yang menangani Ibu Adriana.
Kemarin dia lagi sakit.
Sehingga dia salah membaca diagnosa tentang kehamilan Nyonya Adriana.
Dan kami sudah memberikan sanksi kepada suster tersebut.
Nggak, ini maksudnya apa? Langsung to the point aja.
Begini Pak, sebetulnya hasil dari pemeriksaan Nyonya Adriana kemarin.
Itu negatif, Pak.
Maksud kamu istri saya tidak hamil gitu?
untuk memastikan nyonya adriana tidak hamil maksudnya
Untuk memastikannya, silakan Bapak kalau ada waktu datang ke rumah sakit untuk mengambil hasil tesnya.
Gimana? Udah baik kan perutnya?
Mas, Mas kenapa?
Kok Mas kayak mau nangis gitu sih?
Tadi pihak rumah sakit telepon.
Dia bilang ada kesalahan.
Kamu tidak hamil.
Astagfirullahaladzim.
Padahal tadinya aku senang banget.
Kalau aku hamil, Mas.
Ah!
Aku.